Beli jajanan, scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Kita bisa join.
Ada anggrek, mawar, dan antorium. Bu Desi pengusaha bunga hias? Usaha.
Berdampingan dengan anak-anak asuh saya. Profesi saya sebenarnya pengacara. Oh, Mah, boleh sih?
Nabil. Oh, sebentar, Bu, ya. Ibra, Nabil, kalian
Ya, anak cakep, 1000.
Kurang ajar kamu.
Kamu memanfaatkan anak saya untuk menjadi pengemis, ha?
Kembalikan anak saya.
Jadi kalian disuruh sama Ibu Barka untuk mengamen dan mengemis?
Kenapa kalian mau?
Kita dipaksa, Pak. Kalau enggak, kita dicubitin.
Benar-benar kurang ajar Bu Barka.
Maaf Pak, kalau saya boleh tanya, mamanya mereka ke mana? Kenapa ditinggalin sama orang yang tidak bertanggung jawab?
Istri saya sedang pergi mencari pekerjaan untuk membantu saya karena pendapatan saya di taksi sangat kecil, Bu.
Iya, nanti kita makan. Tapi Papa harus mengantar penumpang dulu ya.
Gak apa-apa kok, Pak. Saya juga nggak buru-buru. Kita cari warung aja dulu. Habis itu antar anak-anak pulang.
Apa nggak sebaiknya ibu mencari taksi lain aja, Bu?
Kalau saya nyari taksi lain nanti Bapak repot. Bayinya gimana?
Iya juga sih. Tapi ibu.
Nama saya Desi.
Terima kasih, Bu Desi.
Kayak ayam mau bertelur aja lu. Pintunya dikunci. Ah, kasihan deh lo. Lu Lu mau es krim? Emang enak. Ini mau nggak? Mau, mau. Eh, mau dong.
Udah capek, lapar, dikunci.
Emang enak, kasihan deh lo. Kalau mau tuh.
Ya ini, mari Bu Desi.
Ini rumah saya berantakan.
Banget. Di dalamnya apa lagi?
Kayak kapal pecah. Mau cintai kekuranganmu.
Silakan, Bu Desi.
Ini rumah saya, Bu. Sempit dan berantakan.
Nuh, ini makanannya.
buat adik adiknya makan di dalam ya
Pak, saya lihat halaman depan rumah Bapak kosong.
Kenapa nggak dimanfaatin aja?
Seperti nanam bunga mungkin.
Mana sempat, Bu Desi.
Ngurus anak-anak aja juga udah repot.
Kalau istri Bapak setuju, kita bisa join.
Saya punya usaha bunga hias.
Ada anggrek, mawar, dan antorium.
Bu Desi pengusaha bunga hias?
Profesi saya sebenarnya pengacara.
Mah, Bu Desi, kenalkan ini istri saya.
Begini, Ma, waktu Papa lagi nari,
Kebetulan penumpangnya Ibu Desi.
Pas di jalanan Papa ketemu sama anak-anak.
Dia ngamen, dia ngemis.
Lalu Papa bawa mereka pulang.
Dan Papa udah saranin sama Ibu Desi.
Supaya dia naik taksi lain, tapi.
Kasihan bayinya, Bu, nggak ada yang gendong.
Jadi saya ikut ke sini dulu.
Dia sudah memanfaatkan anak-anak kita.
Barka, buka pintu. Buka pintu.
Lu tuh udah memanfaatkan anak gue jadi pengemis kan?
Gua penduduk asli di sini.
Bukan pendatang kayak lu.
Jadi lu mesti hati-hati sama gue.
Oh, jadi lu pikir gue takut?
Eh.
Please lo ya.
Biarin dia tuh kurang ajar, Pak.
Mama. Udah, jangan, jangan.
Gak bisa dibiarin kayak gitu.
sampai reput ketuk diri
Dasar perempuan gak tahu diri. Syukur-syukur anaknya ditolongin. Berantem di

Urus sendiri.
Jadi supir taksi itu bisa merubah nasib kita.
Oh, jadi mama kecewa nikah sama aku.
Pengusaha sepatu yang bangkrut dan pada akhirnya menjadi supir taksi.
Kecewa? Aku nggak kecewa sama kamu.
Tapi aku menyesali kenapa ijazah luar negeri aku itu sama sekali nggak ada gunanya.
Jangan berisik, nanti anak-anak pada bangun.
Selama 8 tahun kita hidup bersama.
Saya ini cuma bisa melahirkan 5 orang anak.
Cuma bisa jadi ibu rumah tangga, nyuci, ngepel, masak, apalagi kegiatan lain gak ada.
Ma, seharusnya Mama tuh bangga dan bersyukur.
Karena kita banyak anak yang lucu-lucu.
Ini anugerah Tuhan, Ma.
Banyak orang yang kepingin punya anak, bahkan mereka sampai mengadopsi.
Aku ini butuh kegiatan, aku butuh kerjaan.
Ya udah, tuh Bu Desi menawarkan jasa untuk bisnis bunga hias, mau?
Aku ini bukan orang pertanian.
Sama sekali aku juga nggak hobi nanam-nanam bunga.
Pokoknya, Pak, aku akan tetap cari pekerjaan sesuai dengan ijazahku.
Karena dengan itu, hidup kita akan kembali seperti dulu.
Kita akan menemukan kebahagiaan kita, Pa.
Ya udah, Papa akan mendukung Mama.
Hanya itu yang Papa bisa perbuat saat ini, nggak lebih.
makasih ya pa
Loh, Ma, mau ke mana kok rapi amat?
Pa, Papa hari ini nggak usah narik taksi dulu.
Papa jagain anak-anak ya, soalnya hari ini Mama mau ngelamar kerjaan.
Nih, kamu lihat, di perusahaan garmen dibutuhkan manajer atau kepala keuangan.
Terus aku juga udah masakin nasi goreng buat kamu sama anak-anak.
Semuanya 40.000.
Mama ambil ya buat ongkos.
Yaudah, Mama ambil 20.
Kali-kali aja anak-anak mau belanja.
Yaudah, sekarang Mama jalan dulu ya. Hati-hati ya. Ya.
jangan agak agak ya